Makanan dan minuman fermentasi juga baik untuk kesehatan jantung dan pembuluh darah.
Karena at the end of the day kan semuanya ingin lebih sehat hidupnya.
Tapi tidak kaget karena sebenarnya ini sudah berjalan lama sekali.
Kalau yang ini kan dia fluffy.
Cuitannya Mas Dandi Laksono.
Dan terbukti dalam beberapa kesempatan.
Terus masih apa ya, punya anak masih remaja gitu kan, umur segitu masih repot gitu kan, masih susah.
Ada manusia gerobak musiman, ada pula pemulung musiman.
Kalau dia tembus 10 juta lebih, ngelewatin yang sekarang ada di nomor 1.
Sementara pada hari tertentu seperti bulan Rajab dan Sya'ban bisa mencapai 2.500 orang.
Setiap acara kita selalu membuat sosial eksperimen gitu.
Terhadap perilaku pejabat tinggi yang tentu melanggar etika pemerintahan dan etika birokrasi.
Untuk wilayah yang terdampak.
Nah, dia mencari pemain yang minimal harus tingginya 185 ke atas.
Menjadi kabupaten dengan jumlah permohonan dispensasi perkawinan anak terbanyak di Jawa Barat.
Jarak antara rest area sekitar 17 km.